Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan resmi memperpanjang pembatasan sosial berskala besar PSBB transisi selama 2 pekan atau hingga 10 September 2022.
Hal tersebut disampaikan lewat akun Instagram Pemprov DKI Jakarta.
Ini merupakan yang kelima kalinya Pemprov DKI memperpanjang PSBB transisi.
Kebijakan PSBB merupakan salah satu upaya Pemprov DKI untuk menekan laju penyebaran virus corona.
Namun dalam beberapa hari terakhir, justru jumlah kasus positif kasus COVID-19 ini mencatatkan rekor penambahan tertinggi.
Hingga Kamis 27 Agustus 2020, total kasus positif COVID-19 di Jakarta mencapai 36.642 orang.
Dari jumlah tersebut sebanyak 28.288 orang dinyatakan sembuh dan 1.147 orang meninggal dunia.
Adapun jumlah kasus aktif di Jakarta sampai saat ini sebanyak 7.
Orang, mereka masih dirawat atau menjalani isolasi mandiri.